Seru, Kum. Saya udah bisa naik motor.
Kan saya sudah bilang kalau kamu bisa naik sepeda berarti kamu bisa bawa motor.
Untung yang nyungsep cuma Ido sendiri.
Saya udah bilang, "Doi, lihatnya ke depan, Doi, jangan lihat ke belakang, lihat ke depan, Doi."
Kum, begini kum.
Saya kan lagi belajar motor.
Kan saya mau ngasih tahu Aceng kalau saya udah bisa bawa motor, Kum.
Sudah beres semuanya, Kos.
Alhamdulillah, Pak, dapur baru selesai dicat.
Tinggal pasang sekat sama beresin ruang prakteknya bu dokter.
Bapak mau lihat ke dalam?
Nanti saja kalau semuanya sudah beres.
Saya ada urusan lain yang ingin saya bicarakan sama kamu.
Kalau ada rumah yang dijual, kasih tahu saya ya.
Ada kemungkinan Ciraos ini akan ada guru khusus.
Khusus yang akan mengawasi pendidikan anak-anak.
Pak Kades ingin menjadikan Ciraos ini kampung percontohan.
Dengan berangkatnya para istri ke luar negeri,
Dan tanpa adanya
Ibu yang mengawasi pendidikan anak di rumah.
Pak Kades ingin pendidikan anak-anak di Ciraos tetap terjaga dengan baik.
Wah, Pak Kades bisa jadi gubernur kalau sukses.
Kang, kira-kira kapan rumah Bu Dokter beres?
Saya sih pengen secepatnya, Pak.
Saya teh udah gak dagang beberapa hari.
Ya sudah, kalau begitu saya pamit dulu ya.
Tapi ingat masalah rumahnya ya.
Iya, Pak. Saya pamit dulu ya.
Kang Kos, Kang Kos dibayar berapa?
Ini kan sebenarnya kerjaan si Maman.
Saya mah cuma nerusin.
Kalaupun dibayar saya nggak mau, bukan hak saya.
Maksud saya teh nyariin rumah.
Oh, kalau itu mah ada hitungannya, ada komisi, ada yang ngurus nanti.
Oh, ya udah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Nenek seneng Edward bisa ngurangin waktu di warnet.
Kata dokter, gym itu boleh.
Game bisa mengistirahatkan otak, menambah kecerdikan, akal, dan krea, krea, krea, krea naonnya, dok.
Bisa menambah kreativitas.
Yang nggak boleh kalau kebanyakan.
Sekarang Edward masuk ya.
Nenek mau ngangkat jemuran.

Bisa dipercaya.

Biar belekok kayak begitu, si Dadang bisa dipercaya juga omongannya.
ketua ketua di mana
Mau saya jual.
Gak cocok sama sepatunya, Jang.
Bukannya baru datang tadi siang?
Tadi saya sudah cobain, Jang.
Gak pas sama sepatunya.
Saya punya sepatu sepeda.
Sepatu sepeda, Jang.
Mau beli nggak?
Ya enggak atuh, Jang. Saya aja punya sepatu bot.
Gak cocok, apalagi sepatu sepeda.
Ya sudah kalau enggak mah.
Saya emang gak maksa.
Bapak besok mau masak ikan.
Kamu ikannya mau diapain?
Terserah Bapak aja.
Sudah sore, kamu mandi.
Bapak siapkan handuknya.
Mandinya pakai air panas.
Biar dingin aja.
Bu Dokter.
ya udah mas
Enggak.
Sus, tolong.
ya udah mas
ya udah mas
Buat dia.
Saya senang lihat.
Rajin.
Depan. Tanggung.
Jawab lagi.
Sampai bela-belain gak dagang.
Iya dok, kelihatannya juga baik orangnya.
Gak genit kayak bapak tua itu.
Yaudah Gi, bikin minum, Sus.
Gak dilanjutin besok pagi aja, Kang?
Ini kan udah sore.
Nanggung, Bu Dokter.
Jadi besok tinggal dipasang.
Saya udah periksa semua kerjaannya Kang.
Berarti kalau gitu ini cuma tinggal pasang kusen buat di dapur aja?
Ini sedang saya kerjakan.
Aduh, ini minumannya.
Saya jadi ngerepotin.
Sus, ini data yang tadi pagi di puskesmas, itu udah semuanya kan?

ya ini tuh
Ya.
Tanggal berapa bulanan Centin datang?
Itu tamu bulanan.
Saya mau jual pembalut, Ce.
Jadi Centin gak usah repot-repot belanja jauh-jauh ke warung Ceu Enung.
Kan bisa beli di saya.
Saya udah bisa naik motor.
Kan saya sudah bilang kalau kamu bisa naik sepeda berarti kamu bisa bawa motor.
Bisa nyungsep dia.
Untung yang nyungsep cuma Ido sendiri.
Saya udah bilang, "Doi, lihatnya ke depan, Doi."
Jangan lihat ke belakang, lihat ke depan, doi.
Kum, begini kum.
Saya kan lagi belajar motor.
Kan saya mau ngasih tahu Aceng kalau saya udah bisa bawa motor, Kum.
Saya udah bisa bawa motor, Ceng.
Eh, si Acengnya malah teriak-teriak.
Doi, ya Allah, Doi.
Jangan lihat ke belakang atuh, Doi.
Lihat ke depan, doi.
Saya kan jadi ngeliat ke dia lagi, Kum.
Eh, giliran saya ikutin kemauannya dia, langsung ke depan saya tengok.
Kan dia yang salah tuh, Kum.
Hanya Gusti Allah yang tahu kenapa saya teriak-teriak.